Hujan dengan intensitas tinggi yang mengguyur Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara beberapa
Hari terakhir mengakibatkan sejumlah sungai meluap dan membuat tanggul sungai jebol, terutama
Sungai Belutu yang terbesar dan terpanjang di Serdang Bedagai. Akibat banjir, 3.396 rumah.
Terendam dengan ketinggian air 30 hingga 85 cm. Banjir berdampak pada 13.249 warga. Sebagian
Warga telah mengungsi ke rumah keluarga mereka. Beberapa warga mengungsi di tenda yang disediakan.
Pemerintah Kabupaten Serdang Bedagai. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Serdang.
Bedagai mencatat banjir telah menggenangi 4 kecamatan. Banjir terparah melanda Kecamatan
Sei Rampah, disusul Kecamatan Sei Bamban, Tanjung Beringin, dan Kecamatan Tebing. Banjir di Kecamatan
Sei Rampah menyebabkan 8 desa terkena dampak. Desa Rampah, Rambung Sialang Hilir, Pergulaan,
Pematang Ganjang, Cempedak, Firdaus, Seirejo, dan Desa Silau Rakyat dengan 5.000 keluarga terkena dampak.
Selain menggenangi rumah warga, banjir juga menggenangi badan jalan di beberapa lokasi.
Petugas gabungan penanggulangan bencana telah menurunkan perahu karet untuk membantu mengevakuasi.
Warga ke tempat yang tidak kebanjiran. Dari 2 malam terakhir, Pak. Setinggi apa sekarang, Bu? Kalau di
Halaman itu segini, di apa ya, hampir sepinggang ya. Kalau di dalam rumah sebetis. Jadi sekarang meninggalkan rumah untuk mengungsi dulu seperti apa, Bu?
Meninggalkan rumah untuk mengungsi atau mandah atau seperti apa, Bu? Manda, Pak. Nggak bisa. Apa penyebabnya, Bu? Untuk jalan tengoklah.
Jalan banjir ya kan, nah, nggak bisa dia atau apa-apa. Apa-apa, aktivitas itu terganggu lah kalau kita apa ya kan.
Untuk membantu warga, pemerintah Kabupaten Serdang Bedagai telah mendirikan sejumlah tenda pengungsian.
Termasuk membangun posko dapur umum. Bantuan pangan dan lauk pauk juga sudah dikirimkan ke posko di empat
Kecamatan terdampak banjir. Ya, ini kan karena curah hujan tinggi pertama, tapi saya lihat penanganan.
Kita dari Kabupaten Seram sudah sangat maksimal, kita berupaya yang terbaik untuk
Masyarakat kita terkena banjir. Memang daripada tahun yang lalu dengan kondisi curah hujan yang
Tinggi tahun lalu sangat-sangat lebih jauh lebih memprihatinkan dibandingkan dengan tahun ini itu karena.
Adanya normalisasi Sungai Belutu ini, jadi sedikit lebih cepatlah airnya lebih surut. Pemerintah Serdang Bedagai.
Mengimbau warga agar tetap waspada karena di kawasan banjir masih berpotensi turun hujan dan
Bisa membuat air makin tinggi. Apalagi data yang diperoleh pemerintah kabupaten dari BMKG, hujan
Deras masih akan mengguyur kawasan Serdang Bedagai hingga tanggal 20 November mendatang. Agus Supratman, Ayat.
Serdang Bedagai, Sumatera Utara.